Ratusan ulama seprovinsi Jambi mendeklarasikan Ganjar Pranowo sebagai Presiden Republik Indonesia.
Selain memberi dukungan, para ulama juga berdoa bersama untuk masa depan Indonesia yang lebih baik di bawah kepemimpinan Ganjar mendatang.
Deklarasi Ganjar Pranowo sebagai Presiden 2024-2029 digelar ratusan ulama di Jambi pada Sabtu 26 November 2022.
Deklarasi itu disampaikan berdasarkan ijtima para ulama.
Para ulama meyakini Ganjar bisa membawa Indonesia menjadi lebih baik.
Mereka juga menilai Ganjar bisa memberi perhatian khusus kepada pondok pesantren.
Lantaran Ganjar berasal dari keluarga santri.
Mendukung Ganjar Pranowo untuk jadi presiden masa 2024.
Dan tidak hanya itu, para ulama telah menyampaikan kepada saya.
Kita sama-sama berdoa.
Semoga beliau berhasil dalam pilpres ini.
Merakyat dan memiliki rekam jejak baik dalam kepemimpinannya.
Juga menjadi sifat yang dipertimbangkan para ulama dalam menilai Ganjar dalam ijtima.
Untuk itu, para ulama berharap Ijtima Ulama yang digelar kali ini bisa memenangkan Ganjar sebagai presiden.
Mudah-mudahan atas ijtima ulama pada hari ini untuk membawa kesepakatan bersama.
Untuk memenangkan Provinsi Jambi, untuk memenangkan Pak Ganjar Pranowo sebagai Presiden Republik Indonesia.
Dengan mempertimbangkan sifat positif yang dimiliki Ganjar.
Para ulama meyakini Ganjar Pranowo cocok sebagai Presiden RI.
Itu rumah Pak Ganjar.